Udah, saya nggak akan ngelakuin itu lagi ke Jesse.
Ya, sama-sama, dok.
Ya sudah, kalian bisa tinggalkan tempat ini.
Ya, terima kasih.
Bisa bangun?
Aku tahu kamu gak nyaman dengan kehadiran Irfan.
Ayo coba kita hargain sedikit perasaannya Irfan lah.
Harusnya dia yang menghargai perasaan.
Ngapain dia tiba-tiba ngebahas soal pembunuhan itu?
Pasti dia kepengen kamu itu cerita yang sebenarnya soal pembunuhan itu.
Kalau yang salah itu adalah Elsa.
Jadi intinya Irfan itu mau mengintimidasi kita.
Mama jangan negative thinking gitu dong.
Jadi kamu mau ngebelain dia di depan aku?
Enggak, bukan gitu maksud aku.
Ya terus apa?
Udahlah, gak apa-apa.
Elsa, kenapa kamu berantem dengan Jessica? Ada apa?
Ya, saya cuma ngomong apa adanya aja sih ke Jesse.
Cuman Jessy nya aja yang gak nerima, Dok.
Ya awalnya sih saya niatnya baik.
Mau kasih tahu ke Jesse kalau saya kenal sama tunangannya.
Tapi dia nggak pernah tuh cerita kalau dia punya tunangan.
Elsa, dengerin ya.
Mulai sekarang, kalau Elsa tahu apa-apa tentang Adi, dirahasiakan aja dulu.
Nanti kalau Jessica sudah mulai kuat dan tenang, baru deh kita kasih tahu.
Nah, bener tuh Sa, kata dokter.
Jessy kan orangnya lupaan.
Masa tanggal nikahannya aja dia lupa.
Makanya kalau dia ngomong mending kita yayain aja.
Jadi dia seneng, terus kita nggak berantem.
Ya kan, Dok?
Udah, saya nggak akan ngelakuin itu lagi ke Jesse.
Gitu dong. Makasih ya, Elsa.
Ya, sama-sama, dok.
Ya sudah, kalian bisa tinggalkan tempat ini.
Ya, terima kasih.
Gadis kecil itu mau menyenangkan mama papanya.
Lalu gadis kecil itu membuatkan masakan untuk mama papanya.
Baik banget ya gadis kecilnya.
Sama kayak gemoy, baik juga.
Entah sampai kapan aku bisa menjaga rahasia masa lalu aku dari Reina.
Dan entah bagaimana reaksi Reina saat tahu semuanya nanti.
Ma, di buku cerita ini, anak kecilnya masak buat papanya sama mamanya.
Aku juga mau ya, Mah. Masak buat papa sama mama.
Tapi bantuin ya.
Makasih, Ma. Aku mau bikin surprise buat Papa.
Ancus juga bantuin ya.
Oh, tenang aja, pasti Ncus bantuin.
Tapi ini buku ceritanya terus beresin dulu ya.
Terus taruh di kamar biar rapi.
Mas Randy, ini foto kita tadi.
Kamu capek ya?
Yaudah kita udahan aja ya.
Enggak sih, sebenarnya masih aman.
Cuman kita istirahat sebentar nggak apa-apa kan, Mas?
Oh, yaudah, gak apa-apa.
Semoga ini jadi awal yang baik buat hubungan saya dan Catherine.
eh tunggu dulu tunggu dulu
Kesukaan papa apa ya?
Ya.
Mbak Andin bikin kaget deh.
Eh, aku mau nanya deh.
Kesukaan makanannya Mas Al apa sih?
Makanan kesukaannya Mas Al itu pancake strawberry buatan mamanya.
Kita bikin itu aja mah.
Strawberry masih ada nggak di kulkas?
Kayaknya habis deh.
Oh, atau gue beli dulu ya?
Di supermarket bentar.
Tapi ingat, jangan sendirian ya.
Minta ditemenin sama Boim aja.
Tunggu bentar ya.
Kamu jangan ke mana mana.
Kamu di sini aja.
Mama mau ngambil peralatannya dulu ya.
Sebenarnya buat apa aku khawatir?
Rena begitu sayang sama aku dan Mas Al.
Dan juga mama.
Habis itu diapain lagi?
Abis itu kita langsung masak di atas teflon.
Tapi Rena gak boleh deket deket sama kompor ya.
Nanti biar mama aja yang masak.
Nanti Rena yang taruh-taruh stroberinya, oke?
Satu lagi ya?
Yaudah nih.
Aku yakin dia masih bohong.
Masih ada yang disembunyiin sama dia.
I thought so too sih.
Maksudnya mama juga berpikiran seperti itu.
Tapi for now, yang penting sekarang adalah Iqbal ditangkap.
Jadi teror itu ya hopefully sudah berhenti ya.
Itu aja yang penting.
Nanti kita selidikin lagi.
Tenang boleh, tapi kita terus harus waspada.
Aku masih punya feeling gak enak soalnya.
Tapi aku akan tetap cari tahu motif dia itu apa.
Dan siapa yang udah suruh dia.
Jangan makan di jalan.
Dia udah masak buat kamu.
Udah tungguin istri kamu.
Kayaknya kita harus ke kamarnya Jessy deh.
Masa sahabatan berantem gak baik tahu.
Apalagi cuma gara-gara masalah sepele.
Kayak Neneng nih.
Neneng tuh kan sahabatan sama artis hit zaman sekarang.
Sama Dede Ratista, tau kan?
Nah, konsep persahabatan kita tuh saling menjaga satu sama lain.
Makanya persahabatan kita tuh abadi sampai sekarang.
Kayak bunga edelweiss.
Ya juga sih.
Nah, sekarang kan sahabat saya.
aku bisa jalan bisa jalan